Jumlah korban akibat gempa di Sumatera Barat terus bertambah.
Pos Komando Darurat Penanganan Bencana Gempa Bumi Sumatera Barat menyatakan,
Ada penambahan dua korban di Pasaman Barat.
Kedua korban meninggal dalam perawatan di rumah sakit.
Sebelumnya, keduanya tertimpa reruntuhan bangunan.
Alinwar yang berusia 60 tahun dan Ermawati yang berusia 62 tahun.
Adalah warga Nagari Kajai, Kecamatan Talamau, Kabupaten Pasaman Barat.
Saat ini korban jiwa 8 orang, kemudian 4 luka berat, 36 luka ringan.
Kemudian yang masih dalam tahap pencarian ada 4 orang.
Kami terus melakukan pencarian di mana masa pencarian seharusnya sudah selesai kemarin.
Kemudian diperpanjang ditambah 3 hari untuk tahap pencarian orang hilang.
Selain korban tewas, gempa yang terjadi pada Jumat pekan lalu.
Juga mengakibatkan 432 orang mengalami luka berat dan ringan.
Selain itu, lebih dari 16.000 orang masih mengungsi.
Saat ini, tim Basarnas dibantu TNI Polri dan masyarakat setempat.
Terus mencari korban yang masih hilang.
Akibat longsor yang dipicu gempa di Kabupaten Pasaman.
Masa tanggap darurat ditetapkan hingga 10 Maret mendatang.
Jonedi Kambang, Pasaman Barat, Sumatera Barat.